Ih, anak papa pintar, susunya sampai habis.
Makin pinter, cepat besar ya sayang.
Bentar, bentar. Ada telepon.
Jessy, kamu tenang dulu.
Aku bakal bilang semua ini.
Biar Opal tahu sebenarnya abang itu apa.
Jangan sentuh aku.
Bang, jangan pernah sentuh aku lagi.
Karena aku sangat mencintai kamu.
Aku gak mau.
Aku nggak mau ada orang lain yang tahu.
Aku akan kasih tahu sama papa.
Abang udah gak bisa halang-halangin aku lagi.
Kalau abang yang lakuin ini sama aku.
Jadi Iqbal pelakunya.
Bener Iqbal pelakunya kan?
Jessy, maafin aku. Jessy, maafin aku.
Kenapa kepala gue pusing banget ya?
Hei, tahan emosi kamu dulu ya. Lihat saya. Tahan dulu emosi kamu.
Urus Jessica.
Oke, kita lanjut ke rencana ya.
Halo Putra, kamu sama Riza ke kontrakan Iqbal sekarang, jemput saya sama Randy ya.
Pak Al minta dijemput, Bu. Mungkin semuanya udah beres.
Semoga semua sesuai rencana Mas Al dan Pak Randy.
Kan udah jelas, Ma. Golongan darah Keisha itu sama kayak Nino. Berarti ya udah, Keisha itu emang anaknya Nino.
Udah lah, Mama tuh gak usah bahas yang kayak gini lagi, gak usah tanya-tanya kayak gini lagi ya.
Mudah-mudahan emang seperti itu ya.
Karena perasaan mama gak enak sekali, Sa, waktu ngelihat Ricky gendong Keisha.
Dan Keisha saat itu langsung diam.
Seperti ada ikatan batin antara Ricky sama Keisha.
Mungkin karena Ricky udah ada di dekatnya Keisha, Mas, sejak Keisha lahir.
Iya juga sih.
Juga toiletnya ternyata.
Sa, kamu udah gak pernah depresi lagi kan? Obatnya masih ada kan, sayang?
Ya, berarti masih ada kok.
Aku juga baik-baik aja.
Cuma kalau ya malam kadang suka sedih mikirin Keisha.
Pengen peluk Keisha.
Kalau aku stres kan nanti ASI aku nggak keluar, nanti Keisha minum apa?
Makanya aku sebisa mungkin untuk gak stres sih.
Alhamdulillah, Papa senang banget.
Kamu menjadi seorang ibu.
Membuat kamu tambah bijaksana.
Kamu gak hanya mikirin diri kamu sendiri, tapi juga Keisha.
Pak, kalau misalkan mau ke sini, aku boleh nggak minta bawa foto Keisha yang banyak?
Aku pengen mandangin Keisha terus fotonya itu kan.
Karena ya jujur cuma Keisha yang jadi sumber semangat aku sekarang.
Nanti papa bawain foto Keisha yang banyak sekali.
Nanti Keisha nya juga papa bawa ke sini.
Udah mau pulang? Iya, Elsa kita nggak bisa lama-lama juga kan, Pak?
hmm kamu baik baik disini
udah mau pulang

Papa sama kamu.
Jaga diri, jaga kesehatan kamu.
Ya.
mama aku lagi
Ya.
Aku ke dalam ya. Papa janji.
aku mau pergi ke sana

Bener kamu gak apa-apa?
Kamu jaga Iqbal di dalam ya.
Eh, ini kenapa?
Kenapa, kenapa, kenapa Jessy, Mas?
Jessy cuma pingsan kok.
Pingsan kenapa dia?
Kamu bawa tali nggak?
Ada, Pak, di bagasi.
Kamu masuk ke dalam.
Bawa ke sini sekarang.
Kamu tolong bawa Jessy ke rumah ya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Tadi Uya kan bilang sama gue kalau ada anak buahnya Om Irfan di rumah.
Kalau Andin bawa Jessy ke rumah terus anak buahnya Irfan tahu.
Dia pasti ngadu ke Om Irfan.
Jangan ke rumah ya.
Terus ke mana?
Ini, tadi Uya itu telpon saya di jalan.
Si Uya bilang ada anak buahnya Om Irfan lagi jaga di depan rumah.
Saya curiga Om Irfan ini memang udah sangat curiga.
Makanya jangan dibawa ke rumah ya.
Kamu bawa ke Aglonema Residence.
Sama sekalian kamu nanti pas sampai sana.
Kamu tolong telepon dokter Andi.
Untuk periksa Jessica.
Tapi Mas, aku mau nanya ini kenapa Jessica bisa sampai pingsan sih?
Sebenarnya saya nggak tahu pastinya kenapa.
Tapi sepertinya karena Jessica tahu kalau orang perkosa Jesse itu bukan Dennis.
Iqbal yang sudah perkosa Jessica.
Mungkin karena dia tahu itu, dia shock dan akhirnya pingsan.
Dan ternyata dia.
Nemenin Jessy kan?
Iya mas, aku akan jaga dia dengan baik kok, mas.
Yang penting kamu hati-hati ya.
Kamu jangan bikin aku panik.
Satu persatu kebenaran sudah terungkap sekarang.
Akhirnya kau juga nih orang.
Susah banget nangkep lo, Bal.
Tiket.
Pastiin keikat yang kuat ya.
Kalau ada apa-apa sama kandungan kamu, kamu bilang.
Sini sini.
Kamu temani istri saya ke Aglonema Residence ya.
Nanti jalannya biar ditunjukkan sama istri saya.
udah nggak usah dipikirin
Nanti saya akan suruh orang buat ngambil ya.
Kalau ada apa-apa kabarin saya.
Ya, saya hati-hati yo.
Kabarin saya kalau ada apa-apa. Iya, Akang.

Kamu. Halo, dokter.
Andi, ini saya Andi.
Dok boleh.
Tangka a blon.
Residen.
Oke.
terima kasih pak
Dokter.
Ini udah sore kok Randy belum pulang juga ya.
Ke mana sih?
Itu ada suara ngetok.
Randy bukan yo.
Kalau aku buka.
Takutnya bukan Randy.
Aku kan lagi sendirian ini.
Aduh, gimana yo?
Itu kayak suaranya.
Oh, itu suaranya Mas Angga tuh.
Balik lagi, Mas.
Ya, saya kan udah janji sama Randy, Tante, buat jagain Tante.
Jadi urusan udah selesai di luar.
Saya kembali ke sini.
Alhamdulillah udah selesai jadinya urusannya.
Mas Aga ini baik banget sih.
Belum, Tante, lapar.
Kebetulan tadi kan tante udah masakin.
Yaudah kita makan sama-sama yuk.
Jadi kita mau ke mana, Pak?
Sebentar saya pikirin.
Kayaknya istri saya harus belajar dari tante biar tahu bumbunya apa aja, ya kan? Takarannya apa aja, jadi bisa pas.
Waduh, alhamdulillah. Ini sih biasa aja kok Mas Angga, gampang banget buatnya.
Berarti ada yang lebih enak lagi tante nanti.
Ah, ada pastinya.
Ayo silakan dilanjut. Ya, Tante.
Saya izin angkat telepon dulu ya.
Oh ya, silahkan, silahkan.
Duh, Pak Al ini seneng banget sih ganggu orang lagi makan.
Gak si Randy, gak Mas Angga, sama aja diganggu.
Gue sama Randy udah berhasil dapetin Iqbal nih.
Oh, bagus dong. Terus dibawa ke kantor polisi mana?
Enggak. Gue gak mau bawa Iqbal ke kantor polisi.
Gue butuh gudang lo nggak?
Gue mau pinjam gudang lo. Bisa kan?
Ya, kenapa nggak dibawa kantor polisi aja sih? Itu kan jauh lebih baik.
Ya kalau gudang sih ada di Jalan Rajawali.
Nah, permasalahannya kalau misalkan gue langsung bawa Iqbal ke kantor polisi, Om Irfan pasti akan ikut campur di sana.
Gue mau kuliti kejujuran Iqbal dulu satu-satu.
Bisa dipakai kan?
Ya udah, langsung aja. Tahu sendiri kan jalannya ke Jalan Rajawali. Hafal dong.
Hafal tempat menyekap Andin kan?
Males banget lo bahas lagi yang dulu-dulu.
Yaudah, ntar gue kirim orang buat ngantar kuncinya ya.
Silakan lanjut. Ini mau apa?
Ini tante, enak banget tante.
Waduh, tambah lagi yo.
Aduh, terima kasih Mas Angga.
Ini resepnya turun temurun, Tante, ya?
Udah berapa abad, Non?
Pokoknya berabad-abad.

terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
Ya.
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
Baik, Pak.
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
Terus.
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
Ya.
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
Yes.
terima kasih tante
terima kasih tante
terima kasih tante
Yes.
terima kasih tante
cez kemusahan dong cez
Aldebaran, Randy. Sial, gue ketangkep.
Halo, Nin. Halo, Mas. Mas, aku sama Jessy sudah di Aglonema Residence ya. Oh, oke. Alhamdulillah.
Gini gini nih. Kamu kunci semua pintu ya. Dan kamu minta Riza dan Putra untuk berjaga di depan.
Rumah. Awasi terus ya. Iya, iya Mas ya. Kamu hati-hati ya. Pasti. I love you, Mas.
ah ah rena
Udah sore begini nggak ada tanda-tanda.
Tunggu dulu aja ya.
Sampai sekarang nggak ada tanda-tanda.
Kalau Jesse sama mereka.
Harusnya mereka nggak akan ajak Jesse pulang ke rumah itu ya.
Pasti mereka bawa Jesse ke tempat lain.
Ya udah gak apa-apa.
Kamu pulang aja.
Sepertinya mereka cukup pintar kali ini.
Saya tidak boleh salah langkah.
Akhirnya pergi juga.
Lah kaluan namu ora inget waktu.
Tahun yang punya rumah kagak ada.
Masih aja ditungguin.
Mungkin dia capek kali.
Bisa jadi begitu.
Beda rasa.
Macem-macem aja tamu model begitu ya.
Om Irfan pergi.
Kamu udah bangun?
Udah tenang, tenang, tenang, tenang.
Ada mbak di sini.
Ini kamu ada di salah satu rumah.
Mas Al di Aglonema Resident ya.
Ternyata kamu orangnya.
Jessy, kamu kenapa?
Jangan dekat-dekat sama aku, Bang. Jadi abang melakukan.
Abang kenapa tega?
Iqbal. Iqbal pelakunya, Mbak. Ya.
Ma. Aku takut. Aku takut.
Bang Iqbal. Iya. Udah, kamu tenang ya. Bang Iqbal ngelakuin itu sama aku, Mbak.
Makanya tadi kamu pingsan kan?
Pas kamu ngeliat muka Iqbal.
Sudah tenang, tenang.
Udah, cuma kita berdua aja di sini.
Mbak akan jagain kamu.
Di depan juga ada pengawasnya Mas Al.
Ada yang bisa macam-macam sama kita.
Tapi aku takut banget, Ma.
Ya, kamu tenang dulu.
Nanti ada dokter yang akan datang ke sini juga.
Untuk periksa keadaan kamu, takutnya kamu kenapa-napa.

Kalau gitu saya.
Oh, jadi masih kerabatnya Bu Andin ya?
Jadi gini doh, tadi Jessica tuh pingsan karena teringat dari masa lalunya.
Makanya tadi saya langsung manggil dokter untuk cek kondisi Jessica.
Oke, kalau gitu saya mau bicara sama Jessica ya.
Ya sudah, nggak apa-apa.
Diomongin secara baik-baik ya.
Mbak tinggal dulu sebentar.
Mbak gak akan ke mana-mana, Mbak cuma di depan.
Oke, ya silahkan dokter.
Saya masih takut, dokter.
Saya takut.
Baru.
Saya salah selama ini.
Bos, saya ketangkep, bos.
Bos, keluarkan saya dari sini, bos.
Lah, saya harus telepon siapa lagi, Bos?
Bos, saya nggak mau dipenjara 20 tahun, Bos.
Bos bakal keluarin saya kan?
Kenapa Wira telepon saya pakai nomor kepolisian?
Kalau ditelusuri saya bisa kena.
Jangan sebut nama saya.
Nanti saya pasti akan urus.
Kamu sebut nama saya, awas kamu.
Kamu tunggu di mobil ya, Nok.
Saya paham sih, dok.
Saya sudah kasih Jessica.
Saya juga sudah tinggalkan.
Jadi kalau misalnya nanti sulit tidur, tolong dikasih aja.
Bu Andin temani Jessica.
Kondisinya belum stabil.
Ya pasti saya akan selalu temenin kok, Dok.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Tapi nanti kalau ada apa-apa.
Dengan Jessica, tolong hubungi saya ya. Siap dok, siap.
siap dok siap dok
Ya, terima kasih banyak.
Mbak ngerti kok perasaan kamu.
Ya, Mbak akan jagain kamu ya.
Makasih, Mbak Andin.
Aku bisa lebih tenang.
Karena ada Mbak Andin di sini. Makasih ya, Mbak.
Mbak, aku boleh.
Aku harus telepon papa, Mbak.
Aku harus kasih tahu soal.
Karena selama ini aku salah, aku kira.
Karena Dennis ternyata.
Ternyata Bang Iqbal.
Lo punya orang kepercayaannya papa.
Aku harus kasih tahu.
Harus tahu papa, Mbak.
Kalau Jessica kasih tau Om Irfan.
Siapa Patrick sebenarnya.
Mungkin Om Irfan akan sadar.
Kalau Mama Rosa gak bersalah.
Om Irfan pasti akan bebasin mama.
Ya, kamu memang harus kasih tau Irfan.
Tapi aku minta sama kamu tolong ya.
Bener-bener yakinin dia kalau mama itu gak bersalah.
Supaya mama bisa keluar dari sana.
Handphone taruh di mobil aja deh.
Atau juga di dalam juga nggak bisa bawa HP.
Oh, ini tolong di charge ya handphone saya.
Biar Bapak aja deh yang nelpon nanti.
Bapak nggak angkat teleponnya, Mbak.
Mungkin papa kamu lagi sibuk ya.
Kasih waktu dulu sebentar, nanti telepon lagi.
Ya udah, kamu nenangin diri kamu.
Istirahat dulu. Istirahat dulu, istirahat dulu.
Istirahat dulu. Istirahat dulu. Istirahat.
Udah seger mandi.
Nih ada paket.
Yang satu buat Bu Andin, yang satu buat Ayang Kiki.
Asik asik belanja online mulu dia.
Ya, namanya juga perempuan.
Papa sama mama udah pulang belum?
Kalau begitu.
Pak Uya balik lagi ke depan ya.
Mau jagain gerbang, permisi.
Kok lama banget ya, Cus?
Kita kasih makan kuda poni yuk.
Aku cuma mau main sama kuda poni.
Gak ada papa.
Gimana kalau main sepeda?
Mau sepedanya kalau ada papa juga.
Main apa ya?
Oh, Ncus tahu.
Masih inget gak kita?
Ada balon biru gitu.
Yuk kita main itu lagi yuk.
Jadi Rena jadi.
Kakak, nanti dedenya nangis lagi gitu mau ya?
Bosan tau, Cus.
Masa main gitu terus?
Ini mau main apa dong?
Terus jadi bingung.
Sepeda gak mau.
Mau main apa lagi ya?
Aku tahu, Cus.
Aku mau main.
Sama bayi beneran aja.
Sama bayi beneran.
Ih, adiknya Rena kan belum lahir.
Balon biru kan masih di perut mama.
Bukan balon biru, Cus.
Kalungnya Tante Elsa.
Pasti seru deh.
Jess teleponin Om Baik ya.
Biar aku bisa lihat adik Keisha.
Kita video call Om Baik.
Anak papa pintar, susunya sampai habis.
Makin pinter, cepat besar ya sayang.
Bentar, bentar, ada telepon.
Udah, susunya habis? Mau lagi?
Masih ya udah deh, tahan ya.
Ada apa kamu telepon tiba-tiba?
Hai kakak Rena.
Hai Dede Keisha.
Baik, Kakak Rena.
Adik Keisha belum bisa ngomong.
Aku lagi kesepian nih.
Soalnya di rumah nggak ada orang.
Oma juga belum pulang.
Iya, Om. Oma pergi.
Katanya ada urusan, Om.
Kenapa Bu Rosa bisa ditangkap polisi?
Emangnya Bu Rosa ngelakuin kesalahan apa?
Apa yang terjadi?
Saya langsung to the point di sini.
Kami butuh kesaksian Anda.
Karena kami tahu.
Anda adalah orang.
Yang 7 tahun lalu.
Melakukan pelecehan terhadap
Hmm? Mikir mau bohong lagi, mau berkelit.
Ngaco tau gak sih?
Jesse malam itu pingsan.
Justru malam itu gue nolongin Jesse dari insiden.